Lima pegawai KPK menyampaikan sedikitnya enam alasan.
Dugaan maladministrasi yang dilakukan pimpinan KPK.
Pegawai KPK pun meminta Ombudsman untuk memeriksa.
Hingga memberikan sanksi bagi Ketua KPK Firly Bahuri.
Beserta empat pimpinan lain atas ketentuan tes wawasan kebangsaan.
Yang bertentangan dengan Undang-Undang Dasar 45.
Undang-Undang Ombudsman dan Undang-Undang KPK.
Mereka juga meminta rekomendasi agar pegawai KPK.
Segera dipekerjakan kembali.
Dari kajian kita ada banyak maladministrasi.
Yang sudah dilakukan oleh KPK.
Baik penerbitan SK-nya, baik prosesnya.
Baik dari sisi wawancaranya, hampir ada 6.
Ketua Ombudsman Muhammad Najih menyatakan pihaknya.
Akan memanggil dan memeriksa pihak yang dilaporkan oleh publik.
Termasuk pimpinan KPK.
Namun Ketua Ombudsman juga menyatakan pihaknya.
Memerlukan waktu untuk melakukan pendalaman terkait.
Dugaan maladministrasi oleh pimpinan KPK.
Yang disampaikan 75.
Pegawainya. Kita.

Dalami dulu karena semua laporan itu.
Ada mekanismenya di dalam proses kami.
Karena kita juga belum tahu detail ya dari isi laporan itu.
Tentang pihak-pihak yang perlu kita periksa.
Selain memberikan janji untuk memanggil pihak-pihak terkait.
Ketua Ombudsman juga menyatakan akan bertindak profesional.
Sehingga tak menimbulkan kegaduhan.